PSSI juga segera menjual tiket pertandingan final AFF 2016 secara resmi.
Dan kedua tim ini akan bertarung di Stadion Pakansari Bogor di 14 Desember hari Rabu mendatang.
Bertempat di Stadion Pakansari Bogor,
Tim Garuda akan menghadapi timnas Thailand di laga final AFF Suzuki Cup 2016 14 Desember mendatang.
PSSI merilis total 28.000 tiket final.
Untuk para penggemar sepak bola yang ingin menyaksikan pertandingan secara langsung.
Dengan kapasitas stadion 30.000 penonton, 2.000 tiket dialokasikan untuk undangan.
Tiket yang dijual dibagi menjadi tiga kategori dengan harga jual mulai Rp100.000.
Itu untuk kategori 3 kita akan jual Rp100.000.
Untuk kategori 2 kita akan jual 300.000 sejumlah.
4.500 tiket dan kategori 1 2.000 tiket. 15.
Tiket dijual offline di Markas Garnisun Jakarta dan Kodim Kabupaten Bogor pada Selasa.
Sedangkan tiket online resmi dijual Senin 12 Desember.
Untuk menghindari calo, PSSI mengurangi kuota pembelian online dari 8 menjadi 4 tiket.
Dan offline dari 4 menjadi 3 tiket.
Nantinya PSSI akan menyisihkan sebagian hasil penjualan tiket.
Untuk korban bencana.
Gempa di Aceh.
PSSI mengimbau para supporter atau pendukung yang tidak mendapatkan tiket.
Untuk tidak memaksakan datang ke Pakansari.
PSSI akan menyiapkan sejumlah titik nonton bareng pertandingan final.
Setelah pertandingan final leg pertama pada Rabu,
Kedua tim akan bertanding di leg kedua di Rajamangala Stadium Thailand pada 17.

dengan pendekatan diterima oleh yno